Kita ke Bandara Soekarno-Hatta, sudah ada koresponden CNN Indonesia Istiarto Sigit yang tampaknya sedang mengintip.
Apa nantinya yang menjadi menu makanan bagi Raja Salman ketika perjalanan dari Jakarta ke Bali.
Ya, namanya juga raja tentu dengan segala persiapan dan juga penyambutan yang luar biasa.
Ito, apa nantinya yang akan disuguhkan bagi Raja Salman ketika dalam perjalanan dari Jakarta menuju ke Bali?
Sekitar 2 jam misalnya.
Ya, selamat siang Reinhardt.
Betul sekali, saya saat ini berada di ACS Aerofood Indonesia di kawasan Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Tepat di belakang saya ini adalah para chef yang memasak makanan yang nantinya akan disuguhkan kepada Raja Saudi Arabia.
Raja Salman beserta rombongan ketika beliau akan melakukan perjalanan dari Bandara Udara Halim Perdana Kusuma.
Menuju Ngurah Rai, Denpasar, Bali.
Memang sampai dengan saat ini ada 100 lebih pekerja yang mengerjakan makanan menu mulai dari appetizer hingga dessert.
Yang nantinya akan disajikan kepada Raja Salman dan juga rombongan.
Pekerjaan ini memang terus berlangsung persiapannya begitu kira-kira Reinhardt, karena memang ada beberapa ketentuan.
Dan juga bahan bahan maupun makanan yang memang sudah menjadi ketetapan antara request dari Saudi Arabia.
Dan juga yang disiapkan oleh Republik Indonesia.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai apa saja makanan dan bagaimana proses pengerjaan dari makanan nanti akan dihidangkan kepada Raja Salman.
Sudah ada bersama saya Eksekutif Manager Menu Research and Development dari Aerofood Access Indonesia, Chef Yusuf.
Selamat siang, Chef.
Persiapannya seperti apa ini untuk menghadirkan makanan untuk Raja Salman dan juga rombongan?
Baik, kita sudah mulai persiapan dari kemarin.
Mulai dari koordinasi meeting dengan tim Saudi sendiri.
Setelah itu kita dibantu.
Oleh tim chef dari Saudi sendiri.
Fungsi dari mereka adalah membantu kita dalam memastikan bahwa makanan Arabik itu sesuai dengan apa yang diinginkan oleh Raja Salman dan tim rombongan.
Nah, sementara dari sisi kita adalah mempersiapkan makanan Eropa, Western, dan Indonesia sesuai dengan menu yang telah diberikan oleh mereka.
Kalau untuk detail makanan ini kan belum boleh dibocorkan ke publik kira-kira.
Makanan apa saja gitu, Chef?
Namun ada berapa banyak sih sebetulnya?
Makanan dari appetizer sampai dessert yang nanti akan dihidangkan kepada Raja Salman dan juga rombongannya.
Kira-kira ada berapa show?
Kalau precise-nya sih sebenarnya banyak ya.
Karena orderannya ini kalau bisa dilihat adalah sekitar 10 sampai 15 restoran.
Dari per menu itu banyak.
Nah, tapi nanti akan dipilih oleh protokoler mana yang akan di-uplift dan mana yang tidak.
Jadi akan ada penyaringan kembali oleh tim mereka Saudi.
Ada do's and don'ts nggak, Chef, dari pihak kerajaan sendiri untuk Raja Salman makanan berbau?
Atau mungkin berasa A, B, C tidak boleh atau seperti apa?
Ada mungkin do's and don'ts-nya?
Mungkin dari note yang kita dapat di menu adalah tidak boleh menggunakan garlic, tidak boleh onion.
Dan spices lebih kepada spices Arabic.
Maka itu mereka mengirimkan sendiri menu-menu, sorry, bahan-bahan Arabik langsung diimpor dari Jeddah.
Dan itu yang kita gunakan di sini.
Jadi untuk menu Indonesia juga kita bikin mild, tidak terlalu spicy.
Menu Thailand juga tidak terlalu spicy.
Untuk menu makanan yang ada dari Jakarta menuju Bali kan mungkin tetap banyak.
Tapi tidak sebanyak ketika nanti raja dari Bali menuju Jeddah, Chef, kira-kira gitu.
Ini ada perbedaan yang signifikan nggak dari jumlah menunya untuk nanti ketika Raja dari Bali menuju Jeddah?
Sampai saat ini sih, jadi ini semua selalu diupdate.
Setiap hari kita ada meeting dengan tim Saudi.
Kemungkinan nanti ada beberapa pesawat yang tidak langsung ke Jeddah atau dia langsung ke Malaysia.
Itu nanti tetap diupdate.
Jadi kalau untuk jumlah saya rasa saat ini kita samakan dulu.
Antara dari Jakarta ke Bali dan Bali ke Jeddah.
Tapi nanti tetap akan diupdate oleh tim Saudi berapa jumlah fixnya.
Ya, itu terus kita counter back sama mereka.
Terima kasih Chef Yusuf, selamat kembali bekerja.
Ya, Reinhardt, memang nantinya jumlah makanan yang dari Bali menuju Jeddah diperkirakan akan lebih banyak dibandingkan dari Jakarta menuju Bali.
Dan ada beberapa tim advance.
Dari chef Saudi Arabia memang sudah ada di Jakarta untuk membantu chef dari Indonesia menyiapkan hidangan untuk Raja Salman dan juga rombongan.
Reinhardt, kembali ke Anda.
Baik, jadi untuk menu makanan Raja Salman di pesawat juga belum bisa dibocorkan ya.
Ito, terima kasih Istiarto Sigit dari Bandara Soekarno-Hatta yang mengintip langsung bagaimana persiapan makanan untuk Raja Salman dan juga rombongan.